Pengurus Besar Nahdlatul Ulama PBNU.
Menyelenggarakan halal bihalal di kantor PBNU Jakarta Pusat hari ini.
Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Hadir dalam acara ini.
Kedatangan Presiden terpilih Prabowo Subianto disambut langsung oleh
Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf dan Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas.
Tampak beberapa tokoh juga menghadiri acara Halal Bihalal PBNU.
Di antara Menteri Komunikasi dan Informatika Budi Arie.
Dan Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Dan juga Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Merasa dapat berkontribusi untuk memberi solusi-solusi terhadap.
Tuntutan dan tantangan yang dihadapi oleh bangsa dan rakyat kita.
Saya bergabung dengan Pak Jokowi.
Walaupun kita telah berseberangan, berkompetisi dengan tajam selama
Begitu beliau mengajak saya.
Saya kira saya berpikirnya itu mungkin hanya setengah jam.
Ya, saudara, itu tadi pernyataan Prabowo ketika tiba di acara Halal Bihalal PBNU yang digelar hari ini.
Pak Yai, Mas Gibran, Pak Yai.
Tidak akan lama saya bicara di sini ya.
Kelemahan seorang politisi kalau dikasih podium.
Nggak mau berhenti-berhenti bicaranya itu.
Saya tidak akan ulangi apa program kami.
Menunggu penyerahan mandat yang final tanggal 20 Oktober yang akan datang, masa.
Ini kami gunakan sebenar-benarnya dan sesungguh-sungguhnya untuk menyiapkan diri.
Kami belajar masalah, kami kumpulkan para pakar, kami diskusi dengan semua unsur untuk.
Kami rumuskan langkah-langkah sehingga tanggal 20 Oktober nanti dengan penyerahan mandat.
Tidak akan ada vakum, tidak akan ada.